Makin susah aja, gak mungkin Tante Rempong mau masukin gue ke keluarga itu lagi.
Udah gak mungkin, makin susah gue masuk ke keluarganya.
Kawin lari sama gue.
Tapi kalau udah cinta aja sih pasti mau.
Iyalah, cinta mati sama gue pasti mau.
Udah mau jalan?
Janjian dulu kita, biar dia nggak kabur.
Gak usah diragukan, Dok.
Kita bisa ketemu sekarang nggak?
My brother nih, udah lama gak ketemu.
Kan gue jadi kangen gitu sama lo.
Bisa ketemu sama gue sekarang gak?
Belajar dulu untuk persiapan UN.
Bukan cuma kangen doang gue sama lu.
Tapi ada yang penting nih harus gue obrolin sama lo.
Tunggu gue sekarang bisa ya?
Oke, yang di cafe biasa aja ya.
Ya siap, gue tunggu di sana.
Lo bisa makan sampai perut lo buncit.
Oke, Mon. Gue jalan sekarang ya.
Balik aja kali ya. Gue mau ketemu sama Ian.
lu mau makan apa juga tinggal pesen dong
Sekalian gue mau.
Kuburan nyokap sih. Ki, gue ikut ya. Ayo.
Sorry ya, gue gak bisa ikutan ya. Hati mana?
Lu balik langsung aja, Ki. Ke mana sih ini?
Suami lama banget. Mana semangatnya? Ah, telepon aja deh. Ah, apa nih? Gak asik nih. Pak, bawa.
Mobilnya pelan-pelan aja, nggak usah kenceng-kenceng. Baik, Pak. Halo, Ma. Pa, Papa.
Kantornya papinya Reva tahu. Oh ya udah, Mama tunggu aja dulu di mobil ya.
Jangan masuk duluan. Iya, Mama paham. Jangan masuk dulu.

Cepet ya, Pak. Dah. Payah.
Ini suami semangatnya kendor.
Macan, semangat terus. Ayo Reva, angkat Reva.
Anniversary. Kalau makan siang di luar, kayaknya enak juga nih.
Ada apa ya?
Kamu masih di kantor?
Iya Om, kenapa emangnya?
Saya mau ketemu sama kamu.
Kita makan bareng aja.
Tapi tolong, ajak juga suami kamu.
Saya sudah tahu.
Kalau suami kamu itu sebenarnya adalah.
Papanya Boy udah tahu.
Loh, kok bisa sih?
Dan saya juga udah tahu.
Kalau kamu gak pengen suami kamu tahu.
Kalau sebenarnya kamu adalah mantannya Boy.
Ini orang tua kok bisa tahu semuanya sih?
Makanya sejak awal kamu gak mau Reva deket sama Boy.
Aduh, dia udah tahu kartu mati gue.
Mau apa sih dia dari gue?
Sekarang pokoknya gimana caranya?
Kalau enggak, ya mungkin terpaksa saya akan kasih tahu semua tentang kamu ke papinya Reva.
Mau ketemuan di mana?
Oke, bagus kalau gitu.
Kita ketemu aja di Dapur Steak, ya.
Tapi kita pura-pura gak janjian.
Ya Om di sana.
Jadi nggak sengaja ketemuan.
Oke, sampai ketemu, Adriana.
Mamanya Boy udah tahu.
Sekarang gue pikir mungkin papanya Boy belum tahu, itu udah aman buat gue.
Tapi ternyata papanya Boy juga udah tahu gue itu siapa.
Makin susah aja, gak mungkin Tante Rempong mau masukin gue ke keluarga itu lagi.
Udah gak mungkin, makin susah gue masuk ke keluarganya.
Boy mati susah.
Tapi kalau udah cinta aja sih pasti mau.
Iyalah, cinta mati sama gue pasti mau.
Laper lagi nih ah.
Oh ya Mas, gimana kalau kita makan siangnya di luar aja?
Makan siang di luarnya mau di mana sih?
Aku tuh lagi pengen banget makan di kafe Dapur Steak.
Karena steaknya enak banget di sana.
Lagi ngidam pengen banget.
Ya udah, kamu mau di mana aja terserah kamu.
Karena Mas tahu kamu tahu betul makanan enak di mana.
Kamu kan senangnya wisata kuliner.
Yes, boleh ya.
Duh, ini nih, Mas.
Sepatunya udah kesempitan.
Hashtag kode keras.
Kayak kenal itu.
Iya, itu kan Adriana.
Adriana sama siapa ya?
Kok Adriana sama papinya udah di sini?
Buka jendela dikit ah.
Justru itu, hashtag kode keras maksudnya.
Suruh Mas beliin yang baru gitu.
Ntar Mas beliin yang baru.
Udahlah kalau gitu.
Ya dienak enakin aja deh dulu.
Ini ada yang gak beres.
Tahan dikit ya.
Tante Marisa yang cantik.
Ah, gak usah pakai cantik, itu mah udah tahu.
Ah, kamu itu dasar drama queen.
Kamu ngenalin saya ngakunya kalau om om yang ada di samping ini nih.
Itu adalah papi kamu ternyata.
Ternyata dia itu suami kamu.
Saya adalah suaminya Adriana. Kenapa?
Ternyata, oh ternyata.
Gadis ini yang ngakunya gadis.
Ternyata sudah menikah sama
Lolita, om lolos.
Itu bukan urusan kamu.
Kalau Adriana mau menikah dengan siapa pun, itu adalah haknya Adriana.
Bukan urusan kamu.
Kamu ini siapa? Kamu seorang wanita setengah baya kayak gini kok.
Saya udah ngurusin kontrak kerja nih sama yang namanya istri Anda.
Yang ngakunya sama saya, oh saya ini belum menikah, Tante.
Aduh, ternyata drama banget.
Aduh, saya kan jadi malu nih sama klien saya, mau taruh di mana muka cantik saya ini.
Sampai saya itu udah ngebela-ngebelain.
Cukup, cukup, cukup, cukup.
Tidak ada yang cukup, Adriana.
Saya nggak terima karena omongan dia yang menyakitkan kamu.
Untuk sebuah pekerjaan yang sudah lewat.
jadi gak terima saya udah bayar kamu lima miliar
Pekerjaan yang sudah lewat.
Heh, ini gak cuma pekerjaan, Aki.
Aduh, masih banyak drama-drama yang dia bohong.
Berapa banyak sih yang udah dirugiin oleh kamu?
Kamu jangan lebay, berapa banyak?
Saya tidak lepas.
Yang lebay ini.
Mas tuh lihat di belakang.
Dilihatin sama orang kantor, mendingan kita ngalah aja.
Kita masuk, kita pergi sekarang juga dilihat ini.
Masih emosi nih, eh.
Bener-bener ya. Manusia ini macan.
Main tabrak aja.